Sementara itu beredar kabar dua anak perwira Polda Maluku Utara yang mengikuti seleksi Taruna Akpol yang diduga tidak berdomisili di Ternate.
Kapolda menekankan keduanya layak karena sudah sesuai dengan syarat administrasi, bukan merebut kuota Akpol Maluku Utara.
Saat diwawancarai pada Senin sore, Kapolda Maluku Utara Irjen Pol Midi Siswoko menyebut
Setiap orang memiliki hak yang sama untuk mengikuti tes menjadi anggota Polri, asalkan sesuai dengan syarat administrasi.
Kapolda menambahkan, mengacu pada aturan baru, peserta harus memiliki kartu keluarga dan KTP berdomisili minimal 6 bulan di daerah.
Untuk diketahui bahwa aturan penerimaan anggota Polri bagi putra-putri TNI, Polri, ASN yang berdomisili kurang dari 2 tahun merupakan aturan lama.
Sehingga panitia pusat memberikan kelonggaran karena anak TNI, Polri, ASN bisa pindah cepat jika bertugas di suatu tempat.
Sementara itu untuk tes penerimaan Akpol yang mendaftarkan di Polda Maluku Utara.
Jumlahnya hanya 39 orang dan untuk kuota nantinya akan ditentukan oleh pusat.
Beberapa media di Maluku Utara itu kan menyoroti tentang ada anak pamen, dua orang anak pamen yang mendaftar Akpol di Polda Maluku Utara.
Jadi saya tekankan di sini bahwa semua anak siapa pun mempunyai hak yang sama, karena tetap harus melalui tahapan.
Tahapan itu harus dilalui, nggak bisa terus anaknya pamen.
Tidak melalui tes akademis, nggak bisa.